Anggota Komisi 6 DPR RI Rieke Diah Pitaloka Selasa siang mengunjungi rumah Baiq Nuril dan memberikan support untuk kelanjutan proses hukum yang ia lakukan.
Sementara itu, kepala sekolah yang melaporkan Baiq enggan berkomentar dan meminta wartawan tidak mengambil gambar dan mewawancarai dirinya.
Artis Diah Rike Pitaloka yang duduk di Komisi 6 DPR RI Selasa siang mengunjungi rumah Baiq Nuril di Puyung, Kabupaten Lombok Tengah.
Kedatangan Rieke Diah Pitaloka adalah untuk memberikan dukungan kelanjutan proses hukumnya.
Perempuan-perempuan lain yang juga barangkali mengalami nasib yang sama, juga para pekerja honorer yang lain yang sekarang ini sedang kita perjuangkan.
Dengan tidak adanya status yang jelas dan tidak ada di dalam undang-undang ASN, kita berjuang juga untuk mereka.
Banyak melalui Bu Nuril ini saya terima kasih, banyak yang bisa kita perjuangkan.
Sementara itu, ayah Baiq Nuril.
Berharap agar Presiden Joko Widodo tetap memberikan perhatian kepada kasus anaknya yang sedang mencari keadilan.
Kepala sekolah yang melaporkan Baiq Nuril yang selama ini sulit ditemui enggan berbicara banyak.
Dia menyatakan bahwa saat ini sangat takut berbicara untuk menghindari hal-hal yang akan memperkeruh suasana.
Lalu Rahmat Junaidi, Lombok Tengah.